Setiap rencana memang tidak selalu sempurna.
Karena ada ranah yang tak bisa kita atur.
Cuaca adalah salah satunya.
Hal itu kami rasakan saat sekoci kami terombang-ambing menuju pulau selanjutnya.
Sarang Galuh 140. COG berapa? COG 139.
Harus tetap berlanjut karena banyak saudara-saudara kami di wilayah lainnya sudah menanti.
Pemahaman kontinental kami yang masih kental mendapat pendampingan dan bimbingan dari rekan-rekan TNI AL yang punya kesamaan misi dalam ekspedisi ini.
Kami memastikan kedaulatan melalui penyebaran uang rupiah, sementara mereka menjaga kedaulatan keamanan teritorial Indonesia.
Dalam perjalanan ekspedisi ini, Komandan KRI Teluk Weda sempat menyampaikan satu hal.
Kita baru akan merasakan Indonesia benar-benar negara kepulauan ketika kita berada di wilayah timur Indonesia.
Rasa lelah kami terbayar ketika melihat bagaimana saudara-saudara kami saling bahu-membahu secara sukarela menjemput kami menggunakan kapal-kapal kayu.
Lagi-lagi, ketika sampai di dermaga, kedatangan kami menjadi daya tarik.
Setiap perjalanan tentunya selalu mempunyai nilai dan kesan.
Rasa lelah dan bosan dalam ekspedisi ini, kami merasakan betul bagaimana atmosfer kerinduan saudara-saudara kami di daerah kepulauan.
Untuk bisa segera menukarkan uang rupiah mereka yang sudah lusuh menjadi rupiah baru.
Kita jadi turut terlibat aktif secara langsung melayani masyarakat di daerah kepulauan terluar, terdepan, dan terpencil di Indonesia.
Alhamdulillah sejauh ini atensi masyarakat cukup positif ya, menyambut kami, masyarakat juga cukup terbantu, cukup memberi mereka kemudahan dalam memperoleh uang rupiah, terutama yang masih baru, yang layak edar.
Ada kebanggaan tersendiri menjadi salah satu perempuan yang bisa ikut berkontribusi dalam pengedaran rupiah kali ini.
Menapaki banyak kebahagiaan yang terpancar dari wajah-wajah masyarakat Kepulauan Indonesia.
Sambil menyelami arti cinta, bangga, dan paham terhadap rupiah.
Melalui perjalanan ini, sesungguhnya kami diajarkan untuk lebih peka dan peduli.
Bahwa uang rupiah yang layak bukan hanya milik masyarakat di kota besar saja.
Melainkan juga untuk mereka saudara-saudara kami yang tinggal jauh di pulau-pulau yang memiliki keterbatasan akses untuk mendapatkannya.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.